Sunat perempuan biar nafsu seksnya nggak gede.
Praktik khitan perempuan menghadapi dilema antara tradisi dan bahaya medis.
Sebagai tradisi, sebagian masyarakat menganggap praktik ini dapat menekan nafsu seksual perempuan.
Mereka meyakini perempuan yang tidak disunat akan dianggap binal.
Namun, alasan itu kini dinilai merendahkan martabat dan sebagai bentuk pengekangan perempuan atas tubuhnya.
Meski tak dilarang secara gamblang, Kemenkes tidak merekomendasikan praktik sunat perempuan ini.
WHO pun secara tegas
Telah melarang praktik ini.
Secara medis, sunat perempuan bisa mengganggu kesehatan fisik dan psikis.
Mulai dari pendarahan, komplikasi melahirkan, hingga kematian.
Tapi efek-efek ini itu tergantung dengan seberapa jauh mereka melakukan tindakan.
Dan saat ini tidak ada keseragaman terhadap tindakan tersebut.
Jadi cukup bahaya sekali.
Dan kebanyakan yang melakukan tindakan FGM ini atau khitan ini adalah bukan tenaga kesehatan.